Capres Pemilu 2024 Anies Baswedan memuji konsistensi Partai Keadilan Sejahtera dalam berdemokrasi.
Termasuk saat berada di luar pemerintahan dan menjadi oposisi pemerintah.
Ini disampaikan Anies dalam sambutan Halal Bihalal serta tasyukuran Milad ke-22 PKS di Jakarta.
Di hadapan undangan, Anies menyebut soal konsistensi PKS dalam berdemokrasi.
PKS tidak hanya siap berada dalam pemerintahan, tetapi juga di luar pemerintahan sebagai oposisi.
Tahun PKS berjuang dan 22 tahun itu diiringi dengan catatan rekam jejak konsistensi.
Berdemokrasi itu salah satunya adalah siap.
Untuk berada di dalam pemerintahan dan selalu siap untuk berada di luar pemerintahan.
PKS telah memberikan keteladanan berdemokrasi dengan menunjukkan sikap ketika berada di dalam posisi pemerintah.
Jalankan tugas dengan sebaik-baiknya, dan ketika berada di luar konsisten untuk menjadi mitra sebagai oposisi.
Sementara Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh menyebut keputusan PKS untuk bergabung
Dengan pemerintahan Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka diserahkan pada keputusan internal PKS sendiri.
Namun Paloh menyebut jika semua pihak bersatu akan lebih baik dalam menghadapi permasalahan bangsa.
Otoritas sepenuhnya kan ada di kawan-kawan di PKS. Ya.
Pandangan saya semuanya baik. Masalah bangsa ini begitu kompleks.
Semakin memungkinkan kita mengajak para pihak untuk bersatu di dalam mengatasi permasalahan-permasalahan kehidupan kebangsaan kita, pada prinsip dasarnya itu baik.